Berapa menit setelah Bapak berada di pesawat kemudian insiden ini berlangsung?
Apakah sudah berada lama dan kemudian sebelum take off kemudian pesawatnya terdengar suara-suara seperti tadi, Pak?
Atau terjadi sangat cepat begitu?
Kejadiannya sangat cepat karena terus terang begitu kita naik karena penumpangnya memang agak kurang.
Ya, nggak full, nggak juga sampai setengah pesawat.
Terus kira-kira jelang sekitar 15-20 menit itu kejadian langsung ini drastis terjadi ya.
Selain Bapak dan keluarga, apakah para penumpang lain sudah berhasil dievakuasi dan keluar dan berada di bandara saat ini?
Iya, jadi sempat keluar. Jadi satu persatu keluar, alhamdulillah tidak ada yang terlalu panik sih panik ya.
Tapi mungkin karena penumpangnya agak kurang, jadi enak aja kami keluar.
Hanya disayangkan di sini, kami terlalu lama disimpan di landasan pacu, terus baru diangkut.
Itu pun diangkut tidak ini harusnya terus terang ya.
Dengan kan bukan cuma sekali ini ada kejadian begini. Harusnya setiap penerbangan itu sudah mempunyai tim khusus.
Untuk setiap bandara itu kalau ada kejadian begini harus segera dilaksanakan tindakan seperti ini.
Ini kejadian juga seperti di dalam Batik Air krunya.
Apakah ini kita mau dilanjutkan perjalanan, masih menunggu dari pusat, terus itu katanya.
Terus apakah ada penundaan, terus masalah penginapan kita pertanyakan bagaimana yang kasihan yang tidak.
kalau sih ada penundaan
kalau sih ada penundaan
kalau sih ada penundaan
kalau ada dananya sih enggak apa apa
Tapi kalau dana yang pas-pasan, itu masih dibicarakan.
Hal-hal yang kecil, yang dianggap sepele ini, yang kecil ini harus betul-betul penerbangan itu sudah punya kesiapan.